Tanaman di sekeliling saya ini yang dinamakan tanaman aglonema.
Yang sedang dicari dan digemari para pecinta tanaman.
Hal yang menarik dari tanaman ini.
Kisaran harganya mulai dari 50.000 hingga puluhan juta rupiah.
Bahkan ratusan juta rupiah.
Tanaman aglonema memiliki ratusan bahkan ribuan varian yang berbeda.
Banyaknya varian daun dan motif tanaman ini.
Berhasil menarik perhatian para pecinta tanaman.
Jenis yang paling dicari yaitu jenis Aglonema bidadari dan moonlight. Kedua juga sebagai hiburan ya, karena sekarang ya memang sedang booming ya. Tapi harganya sekarang sudah sangat menggila ya. Tapi kalau orang suka Mbak, karena untuk mengisi.
Karena diminati dan dicari banyak orang.
Harga tanaman ini naik drastis.
Awalnya untuk mendapatkan ukuran aglonema sedang tidak sampai 1 juta rupiah.
Namun sekarang harga aglonema kecil sudah mencapai 2 juta rupiah.
Seperti jenis Moonlight biasanya dijual dengan harga Rp100.000.
Namun sekarang menjadi Rp400.000.
Salah satu jenis aglonema termahal yaitu jenis Golden Star.
Kisaran harga yang ditawarkan mencapai 25 juta rupiah.
Pada hari libur, para penjual aglonema mendapatkan omset.
Lebih dari 20 juta rupiah.
Harga dari awal belanja harga biasa standar.
Karena permintaan barang banyak, barangnya kehabisan terus.
Perawatan untuk tanaman ini sangatlah mudah, tidak ada perawatan khusus.
Dengan setiap hari menyiram air untuk daun dan seminggu sekali menyiram media tanaman aglonema.
Tanaman ini sudah bisa tumbuh.
Tim Liputan CNN Indonesia.